Kesit B. Handoyo memprediksi timnas Indonesia lebih diuntungkan pada lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2026 kontra Vietnam.
Selain bermain di kandang, Indonesia juga dihuni sejumlah pemain naturalisasi yang cukup berkualitas.
Tim nasional Indonesia akan menjamu Vietnam pada lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2026 di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Kamis malam.
Jelang duel ini, tim asuhan Shin Tae-yong tengah berada dalam kepercayaan diri tinggi.
Pasalnya, mereka belum lama ini sempat memutus tren buruk atas The Golden Star dengan mengalahkan rivalnya itu di ajang Piala Asia 2016.
Selain itu, kehadiran para pemain baru seperti Jay Idzes, Nathan Tjoe-A-On, Thom Haye, dan Ragnar Oratmangoen juga mendongkrak moral para penggawa timnas Indonesia.
Faktor tersebut membuat pengamat sepak bola Kesit Behandoyo yakin Indonesia bisa berbicara.
Banyak di pertandingan besok malam.
Dia memprediksi tim Merah Putih bisa mengulangi hasil manis yang diraih di Piala Asia lalu.
Hubungan antara pemain-pemain naturalisasi dengan lokal ini akan semakin menarik ya.
Justru buat Indonesia menurut saya ini harus betul-betul dimanfaatkan.
Jangan lagi kemudian ada alasan setelah kehadiran pemain-pemain naturalisasi yang baru, kemudian kita justru tidak tampil optimal.
Kalau skor berapapun lah, yang penting kita bisa menang, meraih 3 poin untuk bisa membuka jalan lagi.
Di persaingan grup F, karena kita baru mendapat 1 poin ya hasil dari pertandingan seri menghadapi Filipina.
Jadi nggak ada cerita untuk kalah menghadapi Vietnam.
Termasuk juga di pertandingan away nanti di tanggal 26, itu juga harusnya Indonesia bisa mengambil poin dari situ.
Dalam 3 tahun terakhir, tercatat Indonesia sekali meraih kemenangan atas Vietnam, dua kali imbang dan dua kali menelan kekalahan.
Di hadapan publik Indonesia, skuad Garuda diharapkan mampu tampil dominan pada laga melawan Vietnam Kamis malam.
Rininta Niken, Andika Pratama, Kompas TV, Jakarta.